Cnn Indonesia hari ini mengadakan event Nation Fest di Universitas Indonesia Depok.
Kegiatan ini merupakan kerjasama antara CNN Indonesia dengan Departemen Hubungan Internasional.
Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Indonesia.
Acara Nation Fest CNN Indonesia dimulai pukul 9 pagi di Balai Prawiropurnomo Universitas Indonesia.
Ada banyak kegiatan yang menarik bisa diikuti mahasiswa dimulai dari kegiatan Vote on Location.
Hingga talk show The Political Show yang akan menghadirkan pembicara tokoh terkenal nasional.
Untuk mengetahui keseruan Nation Fest hari ini sudah bergabung bersama produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Mita Handayani di Universitas Indonesia.
Mita, selamat sore. Bagaimana keseruan dan juga antusiasme
Dari mahasiswa yang menyaksikan Nation Fest pada hari ini?
Selamat sore Tiffany, untuk kegiatan Nation Fest yang berlangsung di Universitas Indonesia ini.
Sangat seru sekali, banyak didatangi oleh mahasiswa Universitas Indonesia.
Karena memang untuk acara Nation Fest yang diadakan oleh CNN Indonesia.
Yang bekerja sama dengan Departemen Hubungan Internasional Fakultas Ilmu Sosial.
Ilmu Politik Universitas Indonesia ini adalah memang wadah untuk mengedukasi anak muda.
Untuk melek politik seperti itu.
Karena seperti yang kita ketahui, daftar pemilih tetap untuk di tahun 2020.
Pemilihan presiden nanti itu ada sekitar 204 juta DPT seperti itu.
Dan 52%-nya itu merupakan anak muda.
Jadi memang untuk kegiatan saat ini sangat relevan sekali seperti itu didapatkan oleh.
Anak-anak muda, khususnya mahasiswa dari Universitas Indonesia.
Dan saat ini di belakang saya sedang berlangsung talk show.
Dengan tema ini yang muda yang bersuara seperti itu.
Jadi di sini ada beberapa yang hadir, yang antaranya adalah.
Dosen FISIP dari Universitas Indonesia, Ibu Azra, lalu ada Samara dan juga ada Bapak Ridwan Kamil.
Bapak Ridwan Kamil ini adalah Gubernur Jawa Barat dan ada Menpora seperti itu.
Dan ada politician lain, Pak Zaki dari Demokrat, lalu ada Pak Akmal dari Dirjen Otda Kemendagri, seperti itu.
Jadi saat ini sedang berlangsung tanya jawab mahasiswa dengan para narasumber ini.
Karena memang diharapkan dengan adanya kegiatan ini.
Yang kebanyakan first vote.
Voter atau pemilih pemula dari anak-anak muda atau mahasiswa Universitas Indonesia ini.
Bisa benar-benar memilih dengan tepat. Seperti apa sih yang dibutuhkan Indonesia?
Apakah memang hanya perlu dikenal saja atau seperti apa kualitas-kualitas dari calon pemimpin?
Yang harus dimiliki oleh Indonesia.
Karena berbicara mengenai pemilihan presiden yang akan berlangsung di Februari 2024.
Itu tidak hanya berbicara untuk skala nasional saja.
Tidak berbicara mengenai kepala daerah atau presiden saja.
Tapi nanti ketika terpilih menjadi presiden, dia akan mewakili Indonesia untuk ke depannya seperti ekonomi dan lain-lain seperti itu.
Nah, ini tadi kegiatannya sudah berlangsung dari pukul 2 siang seperti itu dan sampai saat ini masih berlangsung.
Diperkirakan ini akan selesai kurang lebih sebelum maghrib.

Ingin bercerita sedikit sebelum talk show dimulai.
Tadi juga banyak kegiatan yang dibuka seperti Who Wants to be a Journalist.
Jadi para mahasiswa di sini mencoba menjadi jurnalis belajar live report.
Ada tema-tema yang diberikan kepada mereka.
Dan yang paling menarik juga ada kegiatan Speak Up.
Di mana memang para mahasiswa ini berbicara mengenai.
Seperti apa sih keinginan mereka terhadap pemimpin Indonesia yang nanti akan memimpin Indonesia di tahun 2024.
Baik, terima kasih Mita atas laporan Anda dari The Nation Fest Universitas Indonesia Depok.